Tapi kenapa atunya?
Kok nyonya teh meni sama sekali tidak menanyakan tentang Den Boy kumaha kumahana?
Aya nya orang tua jiga kitu meni cuek teh ampun-ampunan.
Saking sibuknya sama kerjaan.
Sampai bisa melupakan segalanya.
Anaknya seperti apa, bagaimana, di mana?
Balasan lu ini?
Ini anak kagak ngerti-ngerti dikasih tahu.
Ini anak bikin gedek aja.
Ya, Gusti, kumaha atuh ieu teh nya, Den?
Marahnya sama kamu pasti pisan ini mah.
Bibi mah teu tega, Den.
Ngeliat Aden nanti dimarahin.
Mendingan Aden teh.
Jangan pulang dulu, ngendong aja di rumah temennya.
Udah Bi, tenang aja ya, santai santai.
Gimana, Boy? Gimana hasil dari keputusan kepala sekolah?
Ya, saya di DO, Pak.
Nanti saya coba bicarakan dengan kepala sekolah ya.
Iya, Bapak sekolah.
Bantu atuh, Boy, ya.
Permisi, mari Bu.

betul pak betul sekali
Permisi, Pak. Ini tentang.
Mereka yang di DO itu kan? Betul, Pak. Betul sekali. Saya mohon kepada Bapak untuk Bapak mempertimbangkan lagi keputusan.

supaya bapak przehatikan

Karena saya tahu betul, Pak.
sebelum kejadian ini
Sebelum kejadian ini.
Mereka datang kepada saya.
Dan mereka bilang.
dan mereka datang kepada saya
Itu sudah mundur dari geng motor, Pak.
dan mereka ditangcang
Ini cuma buntut dari masalah yang belum selesai.

Dan mereka tidak bisa menghindar, Pak.

dan mereka tidak bisa menghindar pak
Bapak ini nggak pernah baca peraturan sekolah kita.

Saya kasih tahu Bapak ya, apa hukumannya buat anak didik.
Kita yang terlibat tawuran di jalanan. Ya kalau itu mah saya tahu, Pak. Ya jangan serius juga, keles.
Keputusan saya sudah bulat. Titik. Iya deh, Pak. Saya permisi, Pak.
Alhamdulillah nepi oge, Aden.
Jadi, Bi, kalau gitu Boy mau pergi bentar ya. Ih, si Aden teh baru nyampe udah mau pergi lagi ke mana? Ya cuman bentar doang, Bi. Terus nanti kalau papa sama mama nanyain.
Jawab naon? Ya cuman bentar doang kok.
Teh, ieu motor dikumahakeun? Tidak naik motor?
Ya sudah tuh, hati-hatinya. Budak teh nya aya.
Bapak Wirawan dan Ibu Marisa, ada yang bisa saya bantu? Ini Marisa, Bi. Astagfirullahaladzim.
Ieu mah ngamuk, ieu mah ah kalau tahu Den Boy dikeluarkan dari sekolahan. Bi. Bi. Bibi.
Ah, tuh kan Bi, saya jadi lupa.
Bibi sih pakai kaget segala.
Yang saya cuci kemarin. Soalnya nanti.
Pakai buat meeting. Sekarang juga ya, Bi.
Baiknya nanti saya ambilkan ya.
Ada yang masih mau saya.
Bicarakan gak ya?
Gak keinget. Itu aja dulu ya, Bi ya.
Kok Nyonya teh meni sama sekali tidak menanyakan.
Tentang Den Boy kumaha.
Aya nya orang tua jiga kitu meni cuek.
Saking sibuknya sama kerjaan.
Sampai bisa melupakan segalanya.
Anaknya seperti apa, bagaimana?
Suatu hari nanti saya pasti.
Akan terkubur seperti ini.
Dan saya pasti akan berada di sisimu.
Dan semoga aja.
Saya bisa mengisi hidup hidupku ini.
Ampunilah dosa sahabatku ini ya Allah.
Terimalah amal ibadahnya ya Allah.
Dan tempatkanlah dia di sisimu.
Gue tuh pengen jalan kaki aja.
tapi emang kenapa
Bilang aja lo udah gak mau naik motor lagi.
Ya bisa jadi sih.
Sekarang gue lagi bingung aja.
Mau balik main motor lagi atau enggak.
Cemen banget sih lo, Boy.
Lu sampai mau buang hobi lu gara-gara lu takut sama geng serigala.
Terserah deh lo mau ngomong apaan.
Lo memang gak punya perasaan.
Lo itu gak setia kawan.
Ya, tergantung kawannya seperti apa.
Kalau misalnya nggak sejalan, ngapain setia?
Tapi dia udah mati dan lu sama sekali gak berbuat apa pun untuk dia.
Lu seharusnya balas dendam atas kematian dia, Boy.
Lex, yang Vito butuhkan sekarang adalah kita semua berdoa buat dia.
Bukannya balas dendam.
Sok ceramah lo.
Terus kamu di DO dari sekolah. Terus.
Kamu gimana?
Terus kamu mau sekolah di mana?
Aku udah dikeluarin dari sekolah, kamu tetap sayang sama aku.
Aku sayang kamu apa adanya, tahu nggak?
Tapi kamu gak boleh nyerah ya, Ian.
Kamu tetap harus sekolah, tetap harus sekolah. Siapa nih?
Kenapa dia nangis?
Dia Meli, Ma.
Iya, dia nangis kan karena soalnya kan Ian dikeluarin dari sekolah.
Jadi dia nangis, dia kan temen Ian.
Lah, kenapa dia ikut sedih?
Jangan-jangan dia pacar lo ya?
Dia bukan pacar Ian kok, Ma. Bukan.
Iya, Ian kan inget pesen emak.
Ian gak boleh pacaran sebelum Ian lulus sekolah.
Pokoknya Ian harus fokus belajar.
Temen atau kagak, emak kagak mau lu deket sama cewek.
Mendingan lu pulang aja ya.